Ya udah, kamu boleh kerja di sini lagi.
Tapi kamu ingat, kerja yang benar.
Dan yang kedua, kamu di sini cuma karyawan lepas.
Itu tandanya saya bayar kamu harian.
Itu Bang, nyari surat-surat.
Biasa, mau perpanjang KTP.
Ada kartu keluarga, buku nikah, surat tanah, sama surat-surat penting.
Di sini ya, Bang.
Ya, jangan bilang ya.
Ya, makasih Bang.
Rupanya surat tanah yang selama ini aku cari.
Ada di dalam buntelan ini.
Ada apa nih datang sama Pak Hasan?
Iya Pak, saya antar Sapri Pak.
Pak, kalau diizinkan,
Barangkali Bapak masih percaya sama saya.
Udah kamu terus terang aja lah.
Nggak usah bertele-tele.
Tujuan kamu datang ke sini itu apa?
Saya mau kerja lagi di tempat barbershop Bapak.
Semoga Bapak mengizinkan saya.
Kamu mau kerja lagi di sini?
Ya udah, kamu boleh kerja di sini lagi.
Kerja yang benar.
Dan yang kedua,
Kamu di sini cuma karyawan lepas.
Itu tandanya saya bayar kamu harian.
Gak masalah, Pak.
Yang penting saya bisa kerja lagi.
Terima kasih, Pak.
Uang penjualan rumah ini.
Sebagian sudah Ibu terima, betul?
Kami lunasi sekarang.
Pak, kalau gitu kita permisi dulu ya, Pak.
terima kasih pak
Terima kasih, Pak.
Pasti Narti seneng.
Dia kan doyan ikan mas.
Narti! Narti! Narti! Jangan pergi, Narti! Pergi. Ah, diam. Ini urusan saya. Lagian apa? Suka-suka saya. Ini rumah-rumah saya.
Mau ngapain lo? Gak usah ikut campur deh. Rumah ini sudah saya beli. Gak mungkin, gak mungkin. Ini rumah.
Atas nama saya, Bang. Nggak mungkin, Bang. Saya beli dari atas nama Johan. Johannya udah meninggal.
Siapa bilang? Udah pergi sana. Nggak bisa, Bang. Ini rumah saya, Bang. Ini rumah gua. Bang, ini rumah gua, Bang. Bang, gitu.
Narsi! Siapa sih, Pak? Susah banget. Papa mau nelfon si Johan. Loh, kata Papa kan Mas Johan pulang kampung.
Ya, kali aja dia udah pulang ke Jakarta lagi. Serem itu. Kita tas anak saya nih. Tolong! Tolong! Tolong! Iya, bro.
Apa-apa sama Pak Musa, hah? Besok lo dipanggil almarhum. Ngerti lo? Hah? Johan, tolong, Johan. Johan. Pak Johan, Pak Johan. Aduh. Kenapa Pak Johan? Aduh. Ayo, ayo, bangun Pak. Ya Allah, Pak.
Ya Allah, ya Allah Johan. Kalau seandainya aja kamu nggak datang nolong kami, saya tuh
Ya, yang penting Bapak nggak apa-apa lah. Ya Johan, terima kasih ya Johan ya. Sama-sama, Pak.
Mas Johan, makasih ya. Wah, katanya tadi nyariin Mas Johan. Iya Johan, saya tuh dari kemarin nyariin kamu. Tapi sekarang
Papa yakin kalau langkah Johan ini memang langkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sekarang Papa nggak
Lagi menolak takdir dari Allah. Kalau memang kalian itu berdua benar-benar jodoh.
Iya, maaf, maaf, maaf. Iya. Ya udah deh, kalau gitu sekarang kalian berdua aja.
Tapi ada satu syaratnya nih, Johan. Iya, Pak. Johan harus mencintai dan menyayangi.
Anak saya sepenuh hati.
Dan matahari, bunga yang Aduh, ke mana sih tuh duit?
Gue yakin banget kemarin gue taruh di bawah kasur.
Sebelum duitnya dia habisin. Nih.
Gue kudu minta balik nih.
Gak usah ditelepon.
Gue di sini kok.
Lagian lu sih ngapain sih lu nelfon-nelfon gue?
Gue juga kagak.
Asal lo tau ya.
Gua mau cari cewek yang lebih cantik, ya.
Lebih kaya, lebih punya segalanya daripada lu.
Itu mah dulu.
Jangan sok kegantengan deh lo.
Mana balikin duit gue yang lo ambil tuh di bawah kasur.
Gue nggak ikhlas dunia akhirat, Bang.
Yang ada di dalam otak gue itu adalah ngambil kalung.
Ya ampun, Mas.
Jangan, Bang.
Sih lo. Ini.
Ya ini punya gue lah.
Bang, jangan bang.
Ya ampun, Bang.
Itu satu-satunya peninggalan orang tua Narti, Bang.
Balikin enak aja.
Berisik lu ah.
Eh, masuk tuh salam dulu.
Emang kenapa kalau ayah nggak mau salam?
Akhlak, akhlak Narti.
Bang, tadi pagi abang udah bikin Narti malu, Bang.
Semua warga udah pada tahu kalau abang nyolong handphone.
Asal lo tahu ya, dari kecil sampai sekarang.
Keluarga gue tuh gak pernah ngajarin gue nyolong.
Ya udah, kalau emang nggak bener abang buktiin aja sendiri.
Abang akan buktikan kepada semua orang.
Sampai jumpa.